Siapa yang marah?
Papa mau ke kamar mandi.
Enggak, tunggu dulu.
Papa beneran maafin mama.
Ini mama minta maaf ya dari hati yang paling dalam.
Kalau mama ada salah-salah sama papa.
Katanya udah gak marah.
Katanya udah gak cemburu.
Tetapi kok cembetut?
Padahal swear deh.
Mama kan gak punya cem-ceman.
Tua juga, kolot juga umurnya.
Semangat mah mudah, ABG.
Sok itu. Sok sirik ka urang teh.
Apaan sih pakai tato-tatoan segala, Diman?
nanti aku nanti
Pantes karet juga pergi tahu.
Ira mah Nora, nggak tahu ya.
Pan saya teh mau jadi bintang iklan.
Tahu kan Abah Rama? Oh.
Tangannya ge tatoan.
Lagian siapa juga tuh yang mau jadiin kamu bintang iklan?
Batur oge atuh baroga mata.
Jenggot teh jiga naon tah kumis.
lain lain sab sandar
Ih. Lain insaf sadar. Ira.
Tidak ada yang tidak mungkin di dalam dunia ini.
Tidak ada yang mustahil di dunia ini.
Kalau kita ada kemauan.
Pasti ada jalan.
Ada kemauan, ada jalan.
Ada kemauan, ada jalan.
Ada kemauan, ada jalan.
Come on, ayo jalan.
Elah, kebetulan banget.
Kabarnya kurang baik, Tante.
Kapan main ke rumah lagi? Tante kangen.
Lah, kok kapan-kapan?
Ah, nggak usah.
Oke deh, Meli aja bentar ya.
Aduh, apa sih, Mak?
Apaan sih, Pak?
Masjid, kamu tuh kayak orang barbar.
Dapat dari mana sih tukang teriak?
Lah, Meli, pacar kamu nelfon.
Saking senengnya suara mama habis.
Wah, pasti dari Bebek Pianian nih.
Kamu ke mana aja? Kamu gak kangen sama aku?
Kok nelponnya baru sekarang?
Iya, yang mau pacaran.
Bebep, kok baru nelfon sekarang?
Kan aku kangen.
Ya, aku kira lu bebek Yan Yan.
Gue kepikiran Raya terus nih.
Tolong jelasin ya ke Abah.
Bantu gue lurusin ini semua ke Abah.
Tentang hubungan gue sama lo.
Kalau kita tuh gak ada apa-apa.
Mon, sorry banget ya, Mon.
Aduh, gue jadi gak enak nih sama Raya juga.
Maaf banget ya.
Maaf juga Mon buat itu.
Gue juga nyesel nih ngajakin nyokap gue. Nyokap gue bukan bantuin masalah lu, malah bikin tambah masalah.
Yaudah deh, kalau gitu nanti gue kabarin lagi kapan bisa ketemu sama abahnya Raya ya.
Oh ya udah, boleh, boleh, boleh.
Kalau gitu oke deh.
Ah, udah deh.
Ya Allah, HP gue balik, mak gue hilang lah.
Udah nelfonnya?
Kenapa dia selalu inget?
Mana buku gue?
Kenapa bajunya dimasukin tas gitu, Neng?
Kita pindah lagi aja ke Bandung, Abah.
Pindah ke Bandung.
Ngapain kita pindah ke Bandung?
Abah kan gak mau kalau Neng pacaran lagi sama Mondi.
Jadi jalan satu-satunya biar Neng gak ketemu lagi sama Mondi.
Kita pindah ke Bandung lagi aja, Abah.
Neng janji udah di Bandung Neng gak akan punya pacar lagi.
Neng mau jomblo aja selamanya.
Biar Neng bisa nemenin Abah seumur hidup.
Gak baik ya.
Kan itu yang Abah mau.
Bukannya gitu, Neng.
Abah teh ngelakuin ini semua.
Itu karena Abah tahu si Kemod itu bukan laki-laki yang baik buat Neng.
Tidak bagus, Neng.
Demi Neng, Abah melakukan ini semua demi Neng.
Abah mah egois.
Maunya teh didengerin terus.
Tapi Abah gak pernah mau dengerin orang lain.
Kan udah dijelasin, Bah.
Kalau Sabrina itu bukan pacar Mondi.
Meli juga bukan pacar Mondi.
Dan Mondi juga gak macain mamanya Meli kan?
Ya si Neng itu ya.
Abah jelas-jelas lihat sendiri, Neng.
Abah tahu dia itu laki yang.
Pasti ini semua akal-akalan si Kemod, Neng.
Buktinya kan udah ada jelas-jelas.
Mamanya si Meong ngomong bahwa si Mondi itu pacarnya si Meong.
Udah ada pengakuan dari pelaku.
Allah, meni bedegong-bedegong teuing sih.
Abah gak lihat apa perjuangannya Mondi.
Biar Abah percaya lagi sama dia.
Biar Abah sayang sama Mondi.
Abah mah udah kelihatan.
Gak mau kok Neng tuh seneng.
Abah pengen tetep Neng tuh jadi orok Abah.
Neng teh capek atuh.
Gak akan kayak gini.
Kalau gini ceritanya mending mau ikut ambu aja.